Kita beralih ke informasi lainnya. Sejak Jumat lalu, para pejalan kaki yang biasa melintas di Jalan Raya Jati Baru Raya
Bisa memanfaatkan jembatan penyeberangan multiguna atau skybridge di kawasan Pasar Tanah Abang.
Skybridge diharapkan dapat menjadi solusi kemacetan.
Jembatan penyeberangan multiguna ini sudah terintegrasi dengan stasiun Tanah Abang.
Para pengunjung yang datang menggunakan kereta Commuter Line bisa langsung menuju ke kawasan Blok F, Blok G,
Serta Blok A dan B Pasar Tanah Abang.
Nantinya ada lebih dari 400 pedagang kaki lima yang menempati kios-kios yang disediakan di sepanjang Skybridge.
Pemprov DKI Jakarta pun masih menguji coba jembatan ini hingga satu pekan ke depan sebelum pengoperasian Skybridge secara resmi.
Sudah ada rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia,
di skybridge jalan raya jatuh
Di Skybridge Tanah Abang, Jakarta.
Selamat siang, Destu.
Kalau bisa digambarkan ini menjelang persiapan pembukaan openingnya.
Seperti apa kondisi Skybridge-nya?
Apakah sudah mencoba melintasi?
Ya, selamat siang Fani.
Saat ini memang saya sudah menapaki begitu ya di atas Skybridge atau jembatan penyeberangan multiguna yang ada di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dan memang Fani, meski belum dioperasikan secara resmi atau belum diresmikan oleh pihak Pemprov.
DKI Jakarta, ini masyarakat warga yang biasa melintas di bawah.
Begitu di Jalan Jati Baru Raya atau juga para pengunjung dari Pasar Tanah Abang Jakarta Pusat ini sudah bisa memanfaatkan dari Skybridge ini.
Dan ini adalah hari kedua, Fani, dari uji coba yang berlangsung sejak kemarin hari Jumat.
Yang memang rencananya akan berlangsung uji cobanya ini hingga pekan depan.
Dan kalau misalnya bisa dilihat di belakang saya atau di sebelah saya ini, Fani, adalah kios lapak yang nantinya
Akan digunakan atau akan ditempati oleh para pedagang kaki lima yang ada atau yang biasanya berjualan di sepanjang trotoar di bawah tempat saya melaporkan saat ini.
Di Jalan Jati Baru Raya.
Ini totalnya ada kurang lebih sebanyak 446 kios yang sudah disiapkan.
Ini nantinya para pedagang kaki lima ini akan menempati kios-kios ini pada hari Senin mendatang.
dan memang pendataan sebanyak empat ratus empat puluh enam
Kios yang ada di sini ini sudah dilakukan pendataan oleh pihak Pemprov DKI Jakarta bersama dengan Ombudsman.
Dan selain itu juga untuk mengantisipasi adanya PKL-PKL liar yang berusaha untuk berjualan di atas ini juga.
Yang mereka sebelumnya tidak terdata, ini dari pihak pengamanan juga nantinya pada hari Senin besok.
Ini akan diperketat penjagaannya dengan menerjunkan 500 orang personil dari Satpol PP.
Ini untuk mengamankan relokasi begitu ya dari PKL yang ada di bawah.
Begitu di Jalan Jati Baru Raya untuk naik berjualan di atas Skybridge ini.
Kemudian juga kalau misalnya kita lihat di sini memang nampaknya sudah siap untuk kemudian digunakan bagi masyarakat.
Karena memang saya melihat di sini sudah ada jalur kuning khusus penyandang disabilitas.
Kemudian juga sudah ada papan penunjuk arah.
Jadi memang para pengunjung dari stasiun atau para pengunjung di Pasar Tanah Abang ini saat keluar stasiun.
Ini ada setidaknya 4 titik yang bisa mereka tuju.
Kalau misalnya keluar pintu stasiun belok ke kanan, ini mereka bisa mengarah ke Jalan KS Tubun.
Kemudian juga bisa ke Pasar Tanah Abang Blok F dan juga ke Blok G.
Kemudian kalau berbelok ke arah kiri, ini bisa mengarah ke halte Transjakarta.
Jakarta yang ada di bawah Skybridge ini kemudian juga bisa berjalan ke Jalan Jati Baru Raya.
Baik, terima kasih Destu atas laporannya ya.
Kita harapkan saja agar pembangunan atau Skybridge ini bisa mengurangi kemacetan yang biasa terjadi di wilayah Tanah Abang ya.
Terima kasih Destu sekali lagi.